Masih dalam rapat yang sama, Presiden Joko Widodo menginstruksikan pemberian tiket gratis untuk para penyandang disabilitas.
Ketua Panitia Pelaksana ASEAN Para Games 2018 atau INAPGOK Raja Sapta Oktohari mengatakan
Mekanisme pemberian tiket gratis dilakukan melalui komunitas-komunitas penyandang disabilitas di Kementerian Sosial.
Berulang kali tadi Bapak Presiden juga menghimbau kepada semua kementerian.
Bahwa perlakuan terhadap Asian Para Games harus diberlakukan sama seperti Asian Games.
Sehingga kebijakan-kebijakannya diperlakukan sama.
Dan alhamdulillah kemarin tanggal 5 kita melakukan kegiatan, rangkaian kegiatan yang pertama yaitu torch relay.
Dan besok kami akan berangkat bersama Pak Menpora ke Ternate untuk melaksanakan torch relay yang berikutnya di Ternate bertepatan dengan Haornas.